Bu, kita mau kirim doa buat Kak Aini.
Eh, Aini kalian itu sudah mati bersama cacing-cacing tanah.
Tapi Bu, keluar! Keluar! Keluar semuanya! Bu!
Ini surat laporan perincian peninggalan harta dari bapak saya dan semua uang yang sudah saya pakai.
Kalau lihat dari perincian ini, Bu Risma sudah menghabiskan banyak harta warisan bagian ibu.
Dan hanya meninggalkan deposito sebesar 50 juta.
Dan itu artinya Bu Risma tidak berhak lagi untuk tinggal di rumah ini.
Karena tanah perkebunan yang milik Aini telah ibu jual.
Loh, gak bisa gitu dong, Pak.
Tanah perkebunan itu yang menjual suami saya, bukan saya.
Lagian juga deposit saya masa tinggal 50 juta.
Bapak saya itu meninggalkan hampir 2 miliar, Pak.
Memang betul 2 miliar.
Tapi di sini Ibu sudah menghabiskan hampir 1 miliar.
Dan Aini belum menggunakan sedikit pun.
Ini semua gara-gara Mas Hartono.
Sebagian uang warisanku hanya digunakan untuk membayar hutang dia.
Tadi saya menemukan ini tergeletak di pinggir jalan.
Lalu saya bawa ke rumah sakit.
Dan pihak rumah sakit.
Bilang, Waini sudah meninggal dunia.
Bu Risma, saya permisi dulu, Bu Risma.
Bu Risma, Kak ini kenapa?
Kak ini, Om.
kak aini om
kak aini om
Kak ini.
kak aini sudah menghadang
Nenek.
kak aini om
Ini udah gak ada.
Berisik, berisik, berisik.
Bisa nggak, Pak? Mereka suruh diem, Pak.
Kalau Aini sudah mati, berarti semua harta warisannya jatuh ke tangan saya dong.
Dan anak-anak ini tidak berhak lagi tinggal di rumah ini.
Tidak bisa, Bu Risma.
Karena sebelum Aini meninggal,
Aini telah membuat surat wasiat.
Yang isinya hartanya akan jatuh ke anak-anak ini. Apa? Rabbana.
Adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati.
Amma yasifun.

Permisi dulu, Pak. Terima kasih, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Risma kenapa nggak datang?
Ah, kalau dendam.
Masa Aini masih diterima tinggal di rumahnya?
Kayaknya suaminya yang jahat.
Buktinya suaminya masuk dalam penjara.
Pak, tadi malam saya ketemu sama Pak Notaris.
Dan dia bilang kalau Aini itu anak yang baik.
Risma telah memfitnahnya dan mengusir Aini.
Demi menguasai harta warisan bagian Aini, Pak.
Berarti kita udah ikut-ikutan memfitnah Aini.
Harta bapak aku mau dihabisin buat anak-anak yang gak jelas asal usulnya itu.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum.
Keluar kalian! Keluar!
Bu, kita mau kirim doa buat Kak Aini.
Aini kalian itu sudah mati bersama cacing.
Jangan, Bu.
Bu, jangan usir kita, Bu.
Jangan semuanya keluar dari rumah saya.
Bu, jangan usir kita, Bu. Kita mau tinggal di mana, Bu?
Hei, kamu pikir
Saya peduli kalian mau tinggal di mana.
Ada apa ini Risma, ada apa?
Kenapa kamu mengusir mereka seperti mengusir binatang?
Asal ibu tahu ya, Bu.
Seenaknya aja ini menyuruh mereka tinggal di sini.
Emang dia pikir ini rumah nenek moyangnya?
Asal ibu tahu.
Bapak saya itu meninggalkan rumah ini bukan untuk orang lain, tapi untuk saya, Bu.
Tapi mereka itu anak yatim.
Berdosa kamu, Risma, menelantarkan anak yatim piatu.
Udah, Bu, udah, jangan nasihatin saya.
Ibu pikir saya peduli?
Ibu itu gak ada yang ngerasain perasaan saya.
Weh, semua orang ikut campur.
Seenaknya aja mau tinggal di sini.
Emang mereka pikir ini rumah panti asuhan apa?
Mau jadi gembel kayak mau tinggal di jalanan bukan urusan gue.
Ngapain gue harus peduli sama anak yatim piatu?

Piatu sebaik ini.
Kalian tunggu sini ya.
Kakak mau minjem handphone sama om itu.
Kalian tunggu sini ya.
Om, Boleh pinjam teleponnya nggak? Iya.
Yaudah, jangan lama-lama ya.
Halo, assalamualaikum. Bisa berbicara dengan Om Notaris?
Oh, masih di luar kota ya?
Yaudah, saya mau titip pesan.
Kalau anak-anak panti diusir sama Bu Risma.
Ya udah, terima kasih ya.
Om, ini sudah.
Ya, terima kasih, Om.
Telepon sekretaris gak diangkat.
Kata sekretarisnya, Om Notaris lagi keluar kota.
Jadi kita mau ke mana, Kak?